Kita awali CNN Indonesia Newsroom dari informasi terkait memasuki hari kedua libur panjang.
Perjalanan dengan penggunaan moda transportasi kereta api.
Masih terus terjadi di Stasiun Gambir, Jakarta.
PT KAI pun menyediakan 9 perjalanan kereta api dari Stasiun Gambir.
Untuk mengakomodir kebutuhan penumpang yang menuju sejumlah daerah di Pulau Jawa.
Dari 3.146 tempat duduk yang disediakan,
Sampai pukul 2 siang, sebanyak 2.282 tiket telah terjual.
Sejumlah destinasi seperti Yogyakarta, Bandung, dan Purwokerto menjadi yang paling banyak diminati.
Oktober 2020 dicatatkan sebagai puncak kepadatan penumpang.
Pengguna transportasi kereta api dalam momen libur panjang peringatan Maulid Nabi Muhammad.
Dan untuk melihat bagaimana situasi kepadatan penumpang.
Di stasiun sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Stasiun Gambir, Jakarta.
Selamat sore, Albi.
Albi, berdasarkan pantauan Anda di hari kedua ini, bagaimana situasi kepadatan penumpang di sana?
albi pratama stasiun gambir jakarta
albi pratama stasiun gambir jakarta

Jika dibandingkan dengan momen libur pada saat Lebaran pada tahun 2020 karena memang terbentur dengan adanya pandemi COVID-19 sendiri. Diharapkan dengan adanya peningkatan ini juga pelayanan dari pihak PT Kereta Api juga semakin ditingkatkan. Salah satunya jika masyarakat ataupun calon penumpang yang akan menuju dan juga menggunakan kereta api ini diharapkan untuk
Segala jenis protokol kesehatan yang memang dipersiapkan. Seperti misalnya ketika memasuki stasiun, ada beberapa tempat cuci tangan yang juga sudah disediakan, bahkan sampai ke peron tempat saya melaporkan ini juga ada beberapa tempat cuci.
albi pratama stasiun gambir jakarta
albi pratama stasiun gambir jakarta
albi pratama stasiun gambir jakarta
Malang dan juga Surabaya. Tetapi dari tiga besar okupansi tertinggi kereta api yang ada dari Stasiun Gambir ini tercatatkan paling favorit adalah menuju ke Yogyakarta, nomor satu tertinggi, lalu yang kedua adalah Purwokerto, dan yang ketiga adalah untuk menuju ke Bandung dengan menggunakan kereta api Argo Parahyangan sendiri. Begitu, Fani. Baik, terima kasih.
Albi Pratama atas laporan langsung Anda dari kawasan Stasiun Gambir, Jakarta.